Dan mahasiswa pecinta lingkungan Surabaya Selasa siang menggelar aksi protes.
Terhadap menumpuknya limbah popok di Sungai Surabaya.
Dalam aksinya, mereka membawa replika ikan badar raksasa dan mengeluarkan limbah popok dari perutnya.
Kali Brantas adalah rumah bagi 20 itu kemudian mengkontaminasi air Kali Brantas.
Air yang bercampur konsumsi fragmen-fragmen plastik dalam popok.
Aksi protes limbah popok bayi yang mencemari Sungai Surabaya ini digelar di depan Taman Apsari Surabaya Selasa siang.
Sebagai bentuk protes, para aktivis mendirikan replika ikan bader raksasa.
Yang perutnya mengandung limbah popok yang selama ini dibuang ke sungai.
Selain berorasi, puluhan aktivis juga membentangkan poster sindiran kepada Gubernur Jatim Soekarwo.
Karena dinilai tidak merespon.
Tuntutan mereka.
Maka kita mendorong pemerintah provinsi dan 15 kota kabupaten yang dilewati Kali Brantas ini.
Untuk membersihkan, menghukum warga yang membuang popok itu ke Kali Brantas dan Kali Surabaya.
Dan juga mendorong industri untuk melakukan EPR atau Extended Producer Responsibility.
Perusahaan harus bertanggung jawab atas sampah popok yang mereka buang, yang mereka hasilkan, yang tidak bisa diolah lagi.
Penumpukan limbah popok di Sungai Surabaya juga mengandung keprihatinan sekelompok pembuat film dokumenter dari California.
We're concerned that the plastic.
Pollution that these diapers are causing.
Is having an adverse effect on both the citizens of Indonesia, Surabaya, as well as the biodiversity, the fish populations.
Dari hasil penelitian Ecoton, limbah popok yang dibuang di sungai membuat ikan yang menghuni Sungai Brantas terkontaminasi plastik.
Akibatnya banyak ikan mati mendadak dan membahayakan manusia dalam jangka waktu tertentu.